Dibagi 10 kilo untuk 21 juta lebih penduduk kita.
Nanti September, Oktober, Desember dibagi 10 kilo untuk 21 juta orang.
Nah, nanti lagi perjalanan masih ada 400 ribu lagi.
Sudah ada lagi, sudah kontrak.
Lagi 1 juta, jadi tidak usah khawatir.
Tapi petani juga nggak usah khawatir.
Karena pemerintah membeli harga beras petani mahal.
Ribu dibeli.
Jadi petani senang, gembira.
Tetapi juga rakyat yang susah dapat beras harganya murah.